Presiden Joko Widodo menitipkan salam untuk Ketua Umum Partai Kebangkitan Bangsa Muhaimin Iskandar.
Lewat dua menteri yang merupakan kader PKB saat keduanya bertemu Presiden Jokowi.
Di tengah wacana hak angket kecurangan pemilu 2024,
Dua menteri dari PKB bertemu dengan Presiden Jokowi di Istana Negara.
Selain membahas kinerja, kedua menteri ini juga melaporkan pencapaian suara PKB.
Di pemilu 2024 yang naik signifikan kepada Jokowi.
Atas kenaikan suara PKB, Menteri Desa Abdul Halim Iskandar menyebut
Jokowi mengucapkan selamat sekaligus menitip salam untuk Ketua Umum PKB.
Yang juga capres pemilu 2024, Muhaimin Iskandar.
Terkait dengan pileg, akhirnya kita juga melaporkan terkait dengan
Perolehan suara PKB secara nasional.
Alhamdulillah naik cukup signifikan dan.
Banyak pecah telur.
Pak Presiden juga memberikan ucapan selamat kepada kita.
Dan menyampaikan titip salam juga kepada Ketua Umum Pak Muhaimin Iskandar.
Dan ya beliau merasa baguslah kerja-kerja PKB karena sudah semakin merata.
Makna pertemuan Menteri PKB dengan hak angket kecurangan pemilu.
Justru ditafsirkan berbeda oleh Ketua Umum Projo,
Informatika Budi Arie Setiadi.
Menurut Budi, pertemuan Ida Fauziah dan Abdul Halim Iskandar dengan Jokowi.
Merupakan sinyal persatuan nasional yang harus didukung penuh.
Apakah ini bentuk manuver untuk konsolidasi ulang lagi?
Kalau wartawan memang memerlukan persatuan nasional.
Jadi upaya apa pun untuk membangun persatuan Indonesia, persatuan nasional kita.
Meski PKB saat ini masih merupakan partai pendukung Jokowi,
Usai Oktober, posisi PKB bisa jadi berbeda.
Sebagai partai yang mendorong hak angket dugaan kecurangan pemilu di DPR,
Apakah PKB akan tetap satu nafas dengan Anies sebagai oposisi?
Atau justru kembali masuk dalam koalisi pemerintahan mendatang.